Selamat menunaikan ibadah sholat subuh untuk Anda yang berada di wilayah DKI Jakarta dan sekitarnya.
Kompas Pagi kami lanjutkan masih dengan informasi banjir yang terjadi merendam kawasan Kaligawe, Semarang.
Ketinggian banjir di bawah jembatan tol Kaligawe mencapai 1 meter hingga membuat lalu lintas lumpuh total.
Sejumlah truk yang nekat menerobos terjebak banjir.
Akibat kondisi ini, polisi melakukan pengalihan arus lalu lintas dari arah Semarang menuju Demak maupun arah sebaliknya.
Tak hanya permukiman dan akses jalan, banjir juga merendam sejumlah sekolah di Semarang, Jawa Tengah.
SD Negeri 02 Genuksari, Semarang.
Banjir merendam 12 ruangan kelas, perpustakaan, hingga ruang guru.
Pihak sekolah pun terpaksa meliburkan aktivitas belajar seluruh siswa hingga banjir di sekolah telah surut.